Kereta api Argo Semeru anjlok di kawasan Sentolo, Kulon Progo tak berapa lama dari arah berlawanan kereta api Argo Wilis menyerempet kereta yang anjlok di lajur berbeda.
Kereta Argo Semeru tujuan Jakarta anjlok sekitar pukul 13.15 waktu Indonesia Barat.
Belum diketahui berapa jarak waktu dengan kejadian serempetan dari Argo Wilis tujuan Surabaya Gubeng.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun ada 8 orang mengalami luka ringan dan seorang penumpang mengalami dislokasi.
Penumpang tujuan Jakarta dibawa menuju ke Stasiun Wates, sementara penumpang tujuan Surabaya dibawa ke Stasiun Tugu Yogyakarta.